Acara ini dipersembahkan oleh.
Tanggal berapa ya sekarang?
Wow, 20 Mei, Hari Kebangkitan Nasional.
Kalau di masa pandemi, apalagi sebagai dokter.
Saya memaknai ini sebagai momen penyemangat.
Dan yakin kalau masyarakat Indonesia bisa menang melawan virus COVID-19.
Kuncinya cuma satu kok, taat protokol kesehatan.
Dan tahu fakta dari sumber yang tepat.
Saya Dr. Fala Dinda sudah berjaga.
Mau menjawab konsultasi asik Healthyzen dari Twitter dan Instagram.
Pertanyaan pertama, cek konsultasi asik yang pertama dari akun Nyiur Magdalen.
Mbak Nyiur mau konsultasi asik lewat video.
Yuk kita lihat bareng-bareng.
Dear dokter, aku pengen jalan-jalan ke mall.
Tapi aku punya anak umurnya 18 bulan.
Dan anak aku itu nggak mau pakai masker.
Sedangkan nggak ada orang yang bisa dititipin.
Apa aku harus paksa aja?
Anak aku untuk pakai masker?
Dear Nyiur Magdalene.
Membawa anak ke pusat perbelanjaan.
Memang sangat beresiko di tengah pandemi ini.
Tapi tentu sebagai manusia,
Ada rasa bosan, ingin mencari hiburan.
Saran saya adalah carilah tempat hiburan yang memang sangat aman untuk anak.
Seperti tempatnya di ruangan yang terbuka.
Carilah taman-taman yang memang sepi.
Atau ya anaknya harus dititipkan kepada orang tua mungkin.
Atau kepada kakak, kepada adik.
Jika memang ingin berpergian ke tempat umum yang tertutup.
Anak-anak memiliki risiko terinfeksi COVID-19.
Jadi jangan sampai orang tua ingin mencari hiburan.
Tapi ternyata anak yang menjadi korban.
Pikirkan kembali.
tapi tidak akan menjadi korban
Baik-baik dan bijaklah menjadi orang tua.
Ketika membawa anak ke tempat umum.
Karena COVID-19 masih mengintai kita.
Pandemi masih ada.
Pilihlah tempat bermain yang aman.
untuk anak dan juga nyaman bagi orang tua.
Sehingga semuanya bisa pulang dalam kondisi aman.
Dan juga sehat.
selanjutnya dari hamdan sembilan puluh delapan
Gimana caranya biar anak yang terkena COVID
Nggak rewel dan tetap ceria.
Jadi imunitas tubuh nggak turun.
Terima kasih, dok.
Aduh, kalau anak sakit.
Pasti orang tua ikutan rungsing ya.
Karena aku juga gitu.
Kalau anak demam.
Akunya juga ikutan pusing.
Ketika anak terinfeksi COVID-19.
Pastikan yang paling pertama adalah
Orang tua jangan sampai ikutan panik.
Dan yang kedua adalah
Ikuti anjuran dari dokter yang merawat si anak.
Minum obat secara teratur.
Bila diberikan antibiotik.
Maka pastikan diminum antibiotiknya secara teratur.
Lalu yang ketiga adalah
Pastikan nutrisi dari si anak selalu baik.
Jadi sekali makan ada karbohidratnya.
Anak pasti cenderung susah untuk makan.
susah untuk makan
Tapi sebagai orang tua,
Kita harus selalu ngakalin.
Gimana caranya supaya anak mau makan.
Karena nutrisi yang baik.
Salah satunya adalah
Kunci supaya sistem imun tubuh anak.
Bisa melawan dari infeksi virus COVID-19.
Ketika ada gejala yang timbul.
Misal, anak demam.
Atau anak batuk.
Atau anak pilek.
Maka obatilah sesuai gejala.
Bangun rasa nyaman terhadap anak.
Mungkin anak hanya ingin berada di dekat kita.
Anggap aja ini quality time yang lebih hangat terhadap anak.
Konsultasi asik dari pardede.kid.
Tes di Indonesia kan banyak banget.
Apa aja sih bedanya?
Yang paling bagus buatku yang jomblo.
Ini apa ya, dok?
Please jawab ya, Dok.
Oke, aku mau coba jelasin sedikit.
Mungkin nggak sedikit kali ya.
Mengenai modalitas diagnosis dari COVID-19.
Di Indonesia kita mengenal
Ada tiga modalitas alat diagnosis dari COVID-19.
Yang paling pertama.
Adalah swab PCR.
Ada swab antigen.
Dan yang ketiga,
Kita mengenal ada yang namanya rapid antibody.
Terus apa dong dok beda dari ketiga ini?
Aku selalu mengibaratkan nih.
Bahwa tubuh kita ini seakan-akan adalah rumah.
Dan COVID-19 itu adalah tamu.
Terus virusnya mencoba untuk bertamu.
Ke dalam rumah kita, yaitu tubuh kita.
Kita sebagai tuan rumah yang baik.
Membukakan kan pintunya.
Lalu mereka masuk.
Sebagai tuan rumah, kita persilakan ia duduk.
Ngobrol santai sebentar.
Tapi seiring dengan waktu berjalan,
Ternyata tamu yang datang kok nyebelin ya.
Di tengah usaha kita untuk mengusirnya.
Ternyata terjadi pertempuran.
Kita mengeluarkan senjata.
Mereka bawa temen.
Virus-virus tersebut ternyata mengundang yang lain.
Untuk datang ke rumah kita.
Kita juga ngeluarin senjata.
Mereka pun juga mengeluarkan senjata-senjata mereka.
Sehingga di akhir pertemuan tersebut,
Kita berhasil untuk membunuh virus tersebut.
Dan juga kita berhasil.
Untuk mengusir virus-virus tersebut.
Atau tamu-tamu di rumah kita tersebut.
Dari ilustrasi yang saya buat tadi,
Bisa disimpulkan bahwa
Berguna untuk mengetahui.
Seberapa banyak tamu-tamu di dalam rumah kita.
Berguna untuk mengetahui.
Apakah ada tamunya?
Karena ketika tamu mau masuk, biasanya
Mereka lepas sandal kan.
Lepas jaket dong.
Jadi swab antigen.
Berguna untuk mengetahui.
Di awal periode ketika tamunya baru datang.
Karena itu adalah antibodi kita.
Adalah antibodi kita.
Lalu muncul pertanyaan lagi nih.
Kenapa swab PCR bisa positif?
Setelah pasien sembuh.
Ketika pertarungannya udah selesai,
Jenazah-jenazah dari virus-virus tersebut tuh.
Masih suka ketinggalan di rumah kita.
Jadi suka keangkut bareng siswa PCR.
Jadi kalau ditanya mana yang paling benar,
Modalitas dari swab antigen.
Itu disesuaikan dengan waktu penggunaan. Ada lagi nih.
Dari ahli nujum. Wadaw, jangan-jangan dia udah tahu nih.
Alternatif katanya sih lebih baik daripada.
Hoax. Tapi jangan sedih, Healthyzen.
Juga ada sesuai dengan kajian ilmiah.
Tapi bila klaimnya sepihak dan juga tidak terregistrasi dengan baik,
Healthyzen juga harus menjadi warga yang kritis.
Jangan sampai yang dimasukkan ke dalam tubuh menjadi racun.
Atau kita tertipu oleh klaim-klaim yang sepihak.
Udah semua? Masih ada kesempatannya kok.
Tinggal kirimin aja pertanyaan alias konsultasi asik Healthyzen semua.
Ke akun Twitter dan Instagram saya.
Nah, jangan lupa juga untuk tonton episode Dear Doctor.
Untuk saat ini, saya Dr. Faladinda pamit.
Acara ini dipersembahkan oleh.